Dan untuk membahasnya kami sudah terhubung melalui Zoom dengan pengamat sepak bola Akmal Marhali.
Selamat malam, Dea. Kabar baik, alhamdulillah.
Alhamdulillah, Bung Akmal, ini nanti hari Minggu dan Senin ada yang ramai.
Ini Brasil Argentina, kemudian ada Inggris Italia.
Kita mau ke Copa America dulu.
Kalau dari pengamatan Anda, Argentina versus Brazil, Anda menjagokan yang mana?
Ya, ini final ideal untuk Copa America.
Di mana dua tim terbaik di Amerika Selatan akan bertemu di final.
Ya, tuan rumah Brazil berhadapan dengan Argentina.
Pertandingan yang disebut-sebut sebagai Super Clasico de Americas.
Pertandingan yang sangat menarik.
Kedua tim.
Sama-sama diperkuat oleh pemain mereka.
Dan sejauh ini sudah 105 kali.
Tidak bertemu dengan 44 pertandingan dimenangkan.
Brazil, kemudian 39 kali oleh Argentina dan 22 pertandingan terakhir imbang.
Yang menarik adalah di pertandingan.
Adalah final ke-11 sepanjang sejarah kedua tim di Copa America.
Di mana 8 final dimenangkan oleh Argentina.
Dan dua kemenangan.

Brazil di dua turnamen terakhir pada 2004 dan
Brazil adalah juara bertahan sekaligus tuan rumah.
Sementara Argentina adalah tim yang sangat berambisi kembali juara.
Setelah terakhir mereka juara tahun.
Bung Akmal, tapi Anda melihat nggak kalau ada kesan bahwa Argentina ini hanya mengandalkan Messi begitu, ujung-ujungnya Messi.
Anda sepakat nggak dengan komentar warganet soal itu?
Ini disebut sebagai.
Messi sebagai pemain sentral ya di Argentina.
Kalau kita lihat sejauh ini dari babak penyisian grup sampai final.
Messi faktor utama atau kartu truf dari permainan Argentina.
Gol, 5 assist diberikan oleh Messi.
Messi ini ada kesempatan terbaik.
Buat Lionel Messi untuk bisa mempersembahkan gelar untuk Argentina.
Karena sepanjang sejarah Messi memperkuat timnas Argentina.
Belum satu pun trofi yang mampu dipersembahkan.
Meskipun namanya sangat luar biasa sekali ketika membela klub Barcelona.
Now or never, ini kesempatan buat.
Di Piala Amerika untuk mempersembahkan untuk Argentina.
Kita juga di Brazil lihat ada sosok Neymar.
Kita juga di berbagai lini kita lihat ya.
Bung Akmal, kalau secara perlini begitu Brasil sepertinya lebih lengkap.
Apakah Anda juga setuju dengan hal itu?
Ya, betul sekali ya.
Kalau kita lihat materi Brazil.
Lebih merata ya dibanding materi.
Lebih banyak mengandalkan Lionel Messi.
Apalagi kemudian juga Neymar.
Dua pemain Messi, Neymar ini akan menjadi ikon di final.
Di mana keduanya sama-sama belum pernah mengantarkan.
Belum pernah membawa.
Brazil adalah juara bertahan.
Ketika Brazil juara, Neymar tidak main karena cedera.
ini ketika brazil juara neymar tidak main karena cedera

Untuk bisa mengantarkan timnya untuk menjadi juara.
Yang menarik, pertandingan ini akan digelar di mana?
Dan Maracana selama ini menjadi justru Brazil.
kita tahu pada tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh
Brazil kalah dari Uruguay 2-1 di Stadion Maracana.
Kemudian 2014 ya kita ingat bagaimana Brazil ditumbangkan 7-1 oleh Jerman.
Nah, mustahil neraka Maracana ini akan.
Jadi mimpi buruk buat Brazil.
Berarti itu salah satu pengaruh secara psikologis ya, Bung Akmal ya?
Betul sekali. Artinya kalau Brazil bisa.
Dari psikologi betapa.
Ini bisa menjadi mimpi buruk.
Bisa memenangkan turnamen ini.
Tapi kalau kemudian tidak bisa keluar dari mimpi buruk ke Stadion Maracana,
Punya kesempatan untuk menjadi juara.
tadi seribu sembilan ratus sembilan puluh tiga di era maracana pasangannya terakhir saat itu berubah menjadi juara ke maracana

Nah, ini kan tapi kalau kita lihat statistik selama Copa America.
Brazil ini cukup bagus ya, pertahanannya cukup bagus.
Apakah dengan Messi saja bisa ngobrak ngabrik gitu istilahnya, Bung Akmal?
Ya, Messi tidak bisa seorang diri bongkar pertahanan dari ya.
Kalau di Brazil kita tahu.
Di sentral back tengahnya ada Marquinhos dan Thiago Silva yang sama-sama punya pengalaman.
Artinya Messi seorang diri akan sangat sulit untuk bisa membongkar pertahanan Brazil.
Karena itu Messi butuh setidaknya bantuan dari Lautaro Martinez.
Pemain yang sudah namanya saat ini bersama Inter Milan.
Dan sejauh ini memberikan kontribusi cukup besar buat Argentina di Copa America saat ini.
Bahkan Lautaro Martinez.
Yang

Argentina bermain imbang 1-1 melawan Kolombia.
Sampai akhirnya kemudian menang adu penalti di semifinal.
Oke, terakhir soal Copa America.
Ini bagaimana kalau pertandingannya harus berakhir dengan adu penalti?
Anda melihat kedua penjaga gawang dari
Atau dua penjaga gawang dari kedua tim ini bagaimana?
Kita lihat kemarin juga Martinez juga bersinar juga.
Dia menepis tiga tendangan dari pemain Kolombia.

Baik Ederson di Brazil maupun Martinez ini sama-sama.
Dua-duanya bersama-sama main saat ini di Liga Inggris.
Nah, ini yang kemudian akan menjadi kunci kalau seandainya adu penalti terjadi.
Emilio Martinez setidaknya sudah membuktikan.
Menahan tiga penalti dari tim Kolombia di semifinal.
Artinya Martinez sudah punya pengalaman adu penalti Brazil.
Ini akan menjadi beban.
Kalau seandainya adu penalti, memang pertandingan di final Copa America berbeda dengan Piala Eropa ya.
Tidak ada penonton sama sekali.
Tapi main kandang sendiri akan bisa menjadi beban buat Brazil.
Kalau seandainya pertandingan harus diakhiri lewat adu.
Baik, menarik ya.
Ini Argentina harus berjuang bersama-sama.
Tidak hanya bisa mengandalkan Messi saja.
Brasil juga pemainnya sebenarnya per lini lengkap.
Tapi itu tadi.
Kita akan ganti pertandingan kita ke final Piala Eropa dua ribu.
Ini juga mengagetkan.
Tapi membahagiakan tentunya bagi publik Inggris.
Ini karena Inggris sudah lama ya, 55 tahun tidak sampai di final.
Anda lihat euforia ini secara psikologis akan menjadi beban atau semangat, Bung Akmal?
Ya, sekarang lagi disuarakan slogan.
Kembali ke tanah leluhurnya Inggris.
Di mana Inggris untuk pertama kali tadi dia katakan bahwa.
Ke partai final setelah terakhir di 1966.
Juga itu terjadi di Inggris.
Dan ini akan menjadi kesempatan buat Inggris.
Ini pertama kalinya di Piala Eropa.
Karena sejauh ini Inggris punya prestasi hanya sampai semifinal.
Ketika Italia menjadi juara, Inggris semifinal.
Dan pada tahun 1900 ketika Inggris menjadi tuan rumah.
Juga di babak semifinal kalah dari Jerman.
Artinya ini menjadi kesempatan Inggris untuk bisa mewujudkan mimpi mereka.
Piala Eropa untuk pertama kalinya sejak Piala Eropa digelar 1960.
Artinya ini momentum buat tim Gareth Southgate untuk menunjukkan bahwa mereka.
Cuma negara kelahiran sepak bola.
Tapi juga negara yang mampu bisa berprestasi di sepak bola.
Dan kalau kita lihat sejauh ini penampilan Inggris juga cukup meyakinkan.
Sepanjang setidaknya dari tahun 2018 sampai saat ini.
Inggris selalu melangkah ke semifinal.
Misalnya di Piala Dunia 2018, Inggris juga melangkah semifinal.
Walaupun kemudian kalah dan akhirnya meraih peringkat keempat karena di perebutan tempat ketiga kalah.
Di National League, European National League, Inggris juga sampai semifinal.
Dan kali ini juga sudah mencapai final.
Ini kesempatan buat Gareth Southgate untuk membuktikan bahwa.
Dia dulu gagal mengantarkan Inggris ke
Karena kalah dalam drama adu Jerman dan penaltinya gagal.
Bisa membuktikan diri sebagai pelatih bahwa dia punya hubungan bagus untuk mengantarkan Inggris menjadi juara.
Baik, partai final pasti ini partai pembuktian bagi kedua negara.
Kira-kira siapa yang akan menang?
Tapi kalau kita lihat Bung Akmal, ini dua tim, ini duel tim dengan pertandingan.
Atau maksud kami pertahanan terbaik ya, pertahanan terbaik di 2022.
Kira-kira nanti pertandingannya akan membosankan atau atraktif malah?
Nah, ini dua tim yang punya karakter berbeda.
Itali dulu dikenal dengan Catenaccio-nya, dengan pertahanan grendel terbaiknya.
Tapi sekarang Italia di bawah Roberto Mancini main permainan sepak bola yang sangat atraktif.
Mereka adalah tim dengan ball position terbaik dan passing terbanyak.
Di Piala Eropa.
Sehingga menunjukkan permainan yang sangat atraktif dan menarik.
12 gol dicetak oleh Italia sejauh ini menjadi tim paling produktif di Piala Eropa.
Sementara Inggris memang di penyisihan grup hanya mampu mencetak 2 gol.
Kemudian di babak knockout, Inggris mampu menunjukkan kualitas permainan terbaik mereka.
Tidak kebobolan dalam 5 pertandingan 720 menit.
Freeport tidak kebobolan.
Artinya ini sudah melewati rekor Gordon Banks ketika Inggris juara di Piala Dunia 1960.
Ini akan menjadi modal buat Inggris.
Dan hanya kebobolan satu gol akan menjadi modal terbaik buat Inggris untuk bisa menandingi kualitas permainan yang sangat atraktif dari Italia.
Baik, menarik sekali, kita tunggu bagaimana dua pertandingan di final Copa America dan Piala Eropa 2000.
Tentunya apa ya?
Tentunya semangat sportivitas ini bisa kita serap ya Bung Akmal bagi teman-teman di Indonesia yang juga suka bola.
Terima kasih Bung Akmal Marhali, pengamat sepak bola sudah bergabung bersama kami pada malam hari ini.
Terima kasih, Dea.